Dengan sepucuk surat yang ditujukan pada elit Partai Demokrat, SBY mengungkapkan kegelisahannya terkait konsep kampanye akbar Prabowo Sandi hari Minggu ini.
Dan bagaimanakah sebenarnya duduk perkara hingga SBY menulis surat yang ditujukan kepada sesama satu koalisinya?
Dan untuk membahasnya sudah hadir bersama saya Syarif Hasan, Waketum Partai Demokrat di studio. Terima kasih, Pak Syarif.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan juga ada Bang Andre. Selamat malam Bang Andre, juru bicara BPN Prabowo Sandi.
Malam Mas Ferdi.
Terima kasih Bang Andre sudah hadir malam hari ini. Ya.
Hari ini dinamika politik kembali bergulir ya, Pak Sarif dan Bang Andre.
Di kampanye akbar Prabowo Sandi hari ini di GBK dikejutkan lah dengan adanya sepucuk surat begitu dari SBY.
Dan kita ingin lihat beberapa.
Kutipan yang disampaikan di surat tersebut bisa kita tampilkan.
Mungkin ada beberapa yang kita highlight dari isi surat yang ditulis SBY.
Nah, ini dia.
Salah satunya ini karena menurut saya apa yang akan dilakukan dalam kampanye akbar di GBK tersebut tidak lazim.
Dan tidak mencerminkan kampanye nasional yang inklusif.
Dan melalui sejumlah unsur pimpinan Partai Demokrat, saya meminta konfirmasi apakah berita yang saya dengar itu benar.
Dan malam hari ini saya mendapat kepastian bahwa.
Informasi yang didapat dari pihak lingkaran dalam Bapak Prabowo, berita yang saya dengar itu mengandungi kebenaran.
Nah, ini salah satu nih Pak Syarif ya, Bang Andre yang kita quote begitu dari surat SBY yang salah satunya ditujukan kepada Pak Syarif.
Saya ingin mengkonfirmasi dua hal.
Yang pertama, apakah ini benar surat ini dari SBY? Karena juga berkembang ada ini hoax atau banyak yang bilang ini tidak benar.
Dan yang kedua, memang tidak lazim ini di sini maksudnya apa?
Pak Syarif. Ini nyindir atau gimana?
Jadi begini, ingin perlu saya tegaskan bahwa ini surat ini adalah benar adanya.
Nah, Pak SB sebagai mantan presiden dan sebagai ketua umum Partai Demokrat.
Ini kan selama ini kan betul betul berada di Singapura hanya khusus untuk mendampingi Ibu Ani.
Mudah-mudahan Ibu Ani bisa sembuh. Nah, tetapi
Ketua umum partai dan sebagai mantan presiden, beliau juga mengamati perkembangan politik dan kampanye di Indonesia.
Nah, beliau melihat kampanye di GBK ini adalah puncak kampanye yang betul-betul menentukan.
Sehingga beliau memberikan masukan masukan yang betul betul agar kampanye ini betul betul sangat berhasil.
Nah, yang ya supaya berhasil.
Itu gimana?
Nah, itu beliau memberikan pandangan-pandangan.
Sebagai mantan presiden dan sebagai ketua umum Partai Demokrat bagian daripada koalisi ini.
Ya, pertama ya harus inklusif.
Karena pemimpin yang akan menjadi presiden nanti itu adalah pemimpin untuk semua.
Jadi tidak boleh ada polarisasi di dalam bangsa ini.
Dan ternyata apa yang.
Yang dilakukan hari ini, kampanye yang dilakukan hari ini.
Karena dari subuh sampai selesai saya hadir di sana.
Ternyata sudah mencerminkan apa yang diinginkan juga oleh Pak SB.
Kita lihat banyak pembuka-pembuka dari berbagai tokoh agama.
Ya, semuanya diberi kesempatan untuk orasi.
Dan kedua, kita lihat pimpinan Habib Habib dan Pak Kiai itu selalu mengedepankan menyangkut masalah NKRI.
Persatuan dan Bhinneka Tunggal Ika.
Nah, dan kedua kita lihat juga ya, kita lihat tadi di bagian lain surat ini.
Menyangkut tuduhan terhadap Pak Prabowo.
Dan Pak Prabowo sudah menegaskan situ bahwa khilafah itu tidak.
Itu juga dikhawatirkan.
Dan itu saya pikir ini sudah cukup jelas.
Nah, ketiga ya saya lihat.
Dari rundown acara itu betul-betul menggambarkan bahwa.
Kampanye kali ini betul-betul sangat inklusif.
Semua tokoh-tokoh partai politik, pendukung partai politik, koalisi, kemudian tokoh-tokoh agama.
Para kiai, habaib dan sebagainya itu tampil.
Tapi tudingannya ya.
Ini bukan tudingan.
Nah, ini salah persepsi.
Karena di situ tidak mengatakan ada tuduhan di situ.
Tetapi beliau hanya mengkhawatirkan dan memberikan saran.
Karena melihat situasi intensitas kondisi politik saat ini.
Ini menyangkut masalah polarisasi kan sangat sangat tajam sekali.
Nah, beliau menginginkan agar semua ini bagaimanapun juga ya.
Kita harus polarisasi itu tidak boleh terjadi.
Karena pemimpin siapa pun yang terpilih itu adalah pemimpin untuk semuanya.
Jadi lagi lagi ingin saya sampaikan.
Bahwa ini hanya merupakan saran dari beliau.
Sebagai mantan presiden dua periode.
Dan tentunya dengan penuh pengalaman.
Bagaimana menjaga persatuan dan kesatuan bangsa ini.
Sehingga sebagai bagian daripada koalisi.
Karena kampanye Gelora Bung Karno ini sangat menentukan.
Maka beliau memberikan masukan masukan.
Dan ini sebelum terjadi.
Dan ternyata semua masukan masukan itu.
Betul betul diadopsi oleh Pak Prabowo.
Dan kita lihat di lapangan.
Jadi cukup jelas.
Oke, saya ingin menanyakan dan mengkonfirmasi lebih lanjut.
Kenapa baru sekarang suratnya keluar?
Dan Bang Andre sepertinya juga sudah tidak tahan untuk menjawab konfirmasi.
Atau merespon dari sindiran yang tadi saya awali begitu.
Tapi kita akan bahas selepas jeda berikut.
Tadi Pak Sarif sudah menjawab ya, Bang Andre ya.
Bagaimana surat itu sebenarnya maksud dan tujuannya seperti apa.
BPN merespon ini bagaimana?
Ya biasa saja.
Nggak ada yang perlu dikhawatirkan.
Nggak perlu ada diributkan surat ini.
Pertama, ini surat dikirim oleh Pak SB sebelum acara.
Karena beliau mendapatkan informasi, beliau khawatir.
Nah, dikirimlah surat itu.
Nah, ternyata setelah acara.
Yang dikhawatirkan Pak

Memang acaranya kan dari sebelum subuh ya, Mas.
Ya tentu yang tahajud.
Sholat subuh berjemaah.
Zikir bersama ya umat Islam.
Teman teman pendukung Pak Prabowo.
Yang bukan beragama Islam tentu hadir setelah acara.
Rundown setelah sholat subuh jam 7.
Nah, setelah jam 7.
Semua tokoh-tokoh agama lain itu hadir semua ikut di dalam.
para pendeta kristen katolik
Bahkan para pendeta.

Hindu, Buddha itu diberikan kesempatan berorasi.
Dan memimpin doa sesuai agama mereka masing-masing.
Jadi sehingga ini sangat inklusif.
Karena satu hal yang perlu diketahui publik.
Pak Prabowo ini bukan calon presiden untuk umat Islam.
Tapi Presiden Republik Indonesia.
Untuk seluruh agama di Indonesia.
Seluruh suku di Indonesia.
Seluruh ras di Indonesia.
Itulah Prabowo, Presiden Indonesia Raya.
Bukan presiden umat Islam. Nah.
Dan acara di GBK tadi menunjukkanlah bahwa inilah Indonesia.
Di situ orang bahu membahu.
Orang datang tanpa dibayar ya.
Ini yang perlu dibahas, yang perlu didalami.
Bukan surat Pak SB.
Tapi bagaimana orang mau datang mulai tengah malam.
Istri saya di luar itu ngikutin saya.
Dia jam 3 pagi bersama teman-temannya jalan masuk GBK.
Saya nggak pernah ikut kampanye, Mas.
Selama Pak Prabowo dan Bang Sandi ini.
Tapi dia mau datang, kenapa?
Karena masyarakat merasakan ya kekhawatiran.
Mereka ingin menyelamatkan nasib bangsa.
Dari keterpurukan ekonomi.
Mereka ingin lapangan pekerjaan terbuka.
Mereka ingin harga-harga kebutuhan bahan pokok terjangkau.
Bahkan mak-mak tuh pengen harga listrik turun.
Prabowo Sandi menawarkan itu.
Sebenarnya itu yang perlu dibahas.
Bagaimana masyarakat datang dari tengah malam.
Mereka nggak dimobilisasi.
Bahkan hotel di seluruh sekitar Senayan.
Dari kantong peserta yang datang.
Tapi kenapa harus disurati dulu begitu?
Karena kan memang kalau kampanye seperti ini kan seharusnya.
Soal inklusivitas, polarisasi ini kan sudah dari awal.
Pak SB mungkin nanti Pak Sarif jelaskan.
Berada di Singapura.
Beliau tidak mendapatkan mungkin.
Tidak mendapatkan informasi yang utuh.
Dan ini dinamika berlangsung.
Terkesan memang opini yang ditiupkan pihak sebelah.
Ini terlalu Islam.
Rundown acara itu.
Padahal orang sebelah itu tidak tahu.
Nah, Pak SB mendapatkan membaca berita di media.
Mendapatkan informasi yang mungkin tidak utuh karena beliau.
Memang ada di Singapura.
Tapi teman-teman Partai Demokrat yang lain.
Ada Ferdinand Hutahaean.
Itu semuanya agamanya, Pak.
Mereka hadir jam 7 setelah sholat subuh.
Semua agama hadir.
Tanya sama Pak Syarif.
Saya tanya Pak Sarif.
Ada distorsi komunikasi berarti di dalam internal partai, Pak?
Sehingga kemudian pesan ini terlambat sampai.
Terus terang saja bukan distorsi.
Justru malah komunikasinya sangat efektif.
Jadi sejak awal itu ya.
Kemarin sore sudah ada komunikasi saya dengan teman teman Gerindra.
Dengan wakil ketua umum Gerindra.
Dengan Pak Fadlizon.
Dengan Pak Sugiono.
Saya komunikasi intens tentang rundown.
Nah, dari rundown itu saya menanggapi, kami menanggapi dari Partai Demokrat.
Nah, rupanya ini rundown ini kan belum final.
Nah, karena ya lagi-lagi Pak SBY kan sebagai mantan.
Dan tahu betul.
Kalau soal kampanye kan beliau yang kita harus tanya dong.
Karena beliau selama ini sudah dua kali jadi calon presiden.
Sudah dua kali kampanye presiden.
Nah, tentunya sekecil apa pun rundown itu menjadi perhatian beliau.
Nah, setelah dia lihat, diberikan masukan kepada kami.
Dan kami komunikasikan kepada teman teman di panitia.
Dan ternyata rundown yang terakhir itu sangat firm.
Bagi beliau.
Karena itulah ternyata menggambarkan kalau rundown ini yang begini yang dilakukan.
Maka dapat dipastikan akan bagus.
Inklusifnya itu pasti akan terungkap.
Dan ternyata di lapangan menggambarkan semua itu.
Jadi sebenarnya justru adanya komunikasi yang seperti ini.
Keberhasilan kampanye pada hari ini dapat kita lihat.
Ya, ini luar biasa. Ini, menurut Pak Sarif ini.
Bahwa komunikasi Pak SB.
Partai Demokrat dan seluruh rekan koalisi Indonesia Adil Makmur.
Tapi ada tudingan karena suratnya seperti itu.
AHY nggak datang jadinya.
Jadi Pak AHY itu kan selama ini kan juga mendampingi ibunda di Singapura.
Dan itu kalau beliau di sana itu tidak pernah tidur.
Nah, last minute tadi malam baru berangkat dari sana.
Rupanya dia terganggu kesehatannya.
Ya, karena terganggu kesehatan beliau telepon ke saya.
Tetapi saya betul-betul ini breakdown ya.
Kondisi kesehatan saya juga menurun setelah dari Singapura tadi malam gitu.
Jadi betul betul ini sesuatu hal yang tidak terduga.
Dan tentunya dan beliau mengatakan Pak Syarif tampil all out.
Sampaikan salam kepada Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Saya dukung penuh.
Partai Demokrat dukung penuh seperti komitmen sejak awal.
Dan insya Allah kampanye ini akan berhasil.
Dan itu saya terima informasinya pada saat saya di panggung.
Oke, jadi yang datang tadi Pak Sarif.
Saya, Pak Hapsara, cukup banyak.
Banyak pimpinan partai.
Hafsah Jafar, kemudian Nahrawi sebagai koordinator wilayah.
Bendera-bendera sangat cukup menonjol tadi.
Mewakili AHY juga berarti ya?
Jadi saya pikir ini justru malah clear persoalan ini.
Jadi mudah mudahan dengan penjelasan ini semuanya akan menjadi clear.
Dan yakinlah, yakinlah bahwa kalau kita melihat respon masyarakat yang begitu luar biasa.
Belum pernah ada terjadi kampanye presiden yang sebesar
Luar biasa.
Satu hal, Mas Ferdi.
Saya ingin kasih tahu ya.
Sebagai orang Gerindra dan sebagai BPN.
Saya merasakan betul teman teman yang ditugaskan oleh Pak Sarif dan Pak SBY dan Mas Ahaye masuk ke BPN.
Itu adalah petarung-petarung luar biasa membela.
Oke, kita tahan di petarung-petarung luar biasa.
Nanti juga kita akan melihat tutipan quote surat yang lain setelah jeda berikut ini.
Tadi sebelum kita break.
Bang Andre bilang bahwa ada petarung-petarung hebat begitu untuk meningkatkan elektabilitas Prabowo Sandi.
Dan salah satunya mungkin Pak SBY waktu saat berkoalisi ini menjadi salah satu penentu begitu ya.
Nah, berarti ini juga menampik bahwa hubungan tidak mesra ini tidak terjadi begitu ya?
Nggak ada sama sekali.
Mas, saya kasih tahu ya.
Demokrat mengirimkan orang-orang di BPN.
Misalnya Mbak Imelda Sari.

Nggak pulang untuk mengurus acara Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Lalu kita tahu ada dua gladiator yang diturunkan oleh Demokrat di juru bicara dan juru debat.
Pak Prabowo dan Mas.
Namanya Ferdinand Hutahaean dan Jensen Daon.
Mereka sangat perform.
Sangat perform dalam membela Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Dan menyampaikan pesan-pesan Pak Prabowo Mas Sandi. Saya
Makanya saya ingin jelaskan.
Demokrat, Gerindra, PKS, PAN dan Berkarya sangat solid.
Yang berantem tuh siapa sih secara terbuka sekarang?
Semua mereka bentrok.
Ya, bahkan ada yang bilang.
Koalisi mereka ada yang bilang itu cheerleader.
Anda lihat nggak kok di koalisi kami?
Kebersamaan itu sangat luar biasa.
Oke, Pak Sarif senyum-senyum dia mendengar Bang Andre ngomong begitu.
Tapi sebelumnya kita akan lihat lagi.
itu fakta lah yang saya sampaikan
Grafik yang juga menunjukkan kutipan dari surat dari SBY.
Ini pemimpin yang mengedepankan identitas atau gemar menghadapkan identitas yang satu dengan yang lain.
Atau yang menarik garis tebal kawan dan lawan.
Ini dikasih quote and quote ya.
Untuk rakyatnya sendiri hampir pasti akan menjadi pemimpin yang rapuh.
Bahkan sejak awal sebenarnya dan dia tidak memenuhi syarat sebagai pemimpin bangsa.
Saya sangat yakin paling tidak berharap tidak ada.
Seperti itulah ininya isinya.
Dan ini yang selanjutnya.
Pemimpin yang mengedepankan.
Oh, yang ini.
Saya berpendapat bahwa juga tidak tepat kalau Prabowo diidentikan dengan khilafah.
Sama tidak tepatnya jika kalangan Islam tertentu dicap sebagai khilafah ataupun radikal.
Demikian sebaliknya mencap Jokowi sebagai komunis juga narasi yang gegabah.
Politik begini bisa menyesatkan.
Sejak awal harusnya narasi seperti ini tidak dipilih.
Telat berarti ini, Pak Sarif.
Hal hal seperti ini disuarakan begitu?
Ini kan suara seorang negarawan.
Kita tidak bisa memposisikan diri kita sebagai aktivitas partai politik tertentu.
Yang belum pernah memiliki pengalaman sebagai seorang presiden.
Ini seorang presiden, mantan presiden.
Itulah pandangan dia bagaimana memimpin negara ini.
Jadi saya pikir kita justru harus berterima kasih kepada Pak SBY.
Yang memiliki pandangan bagaimana memimpin bangsa ini.
Jadi apa yang sudah pernah dimiliki beliau.
Beliau ingin mentransfer kepada pemimpin-pemimpin yang akan muncul ke depan.
Jadi saya pikir kita harus berterima kasih kepada sosok Pak SBY.
Itu sekali lagi dari surat ini itu secara eksplisit menyatakan itu.
Jadi kalau mau diartikan lain saya pikir keliru.
Berarti Bang Andre, ini reaksi SBY ini positif saja menurut Anda dan juga menurut BPN nih?
Saya rasa hal yang wajar.
Orang ingin bertanya lalu memberi masukan, itu hal wajar.
Tidak ada yang luar biasa.
Bahkan kalau kita baca dua paragraf terakhir surat Pak SBY itu menegaskan bahwa hei orang-orang yang menuduh Pak Prabowo khilafah, lupakan itu.
Orang yang menuduh Pak Jokowi komunis, pinggirkan itu.
Kan jelas seorang negarawan bicara kepada rakyat Indonesia, lupakan isu khilafah, lupakan isu komunis.
Mari kita fokus soal isu ekonomi, isu lapangan pekerjaan, isu harga-harga kebutuhan bahan pokok yang merupakan masalah yang ada di rakyat.
Itu pesan yang bisa kita ambil dari Pak SBY. Dan saya rasa beliau tidak memberikan kritik, beliau memberikan masukan.
Masukannya sudah dilaksanakan.
Acara tadi pagi luar biasa.
Alhamdulillah, kita tunggu.
apakah tanggal tiga belas
Nanti Pak Jokowi bisa nandingi nggak acara Pak Prabowo.
Itu yang paling menarik.
Berarti kita memang harus menyimpulkan bahwa ini memang hanya sebagai dinamika politik saja.
Tidak ada polarisasi, tidak ada inklusivitas yang seperti yang dipikiran banyak orang begitu, bahwa kemudian pesta demokrasi yang akan kita gelar 17 April nanti ini bisa berjalan dengan baik.
Terima kasih Pak Sarif sudah hadir malam hari ini dan juga Bang Andri terima kasih sudah hadir malam hari ini untuk penjelasannya.
terima kasih pak
Kita sudah jelas bahwa memang ini adalah bagian dari dinamika politik.
Yang kita harus apresiasi bersama-sama.
Dan.
Indonesia Prime News akan kembali sesaat lagi.